Gunung Merapi yang berada di perbatasan Provinsi Jawa Tengah dan Yogyakarta kembali erupsi pada Sabtu siang akibat kejadian tersebut.
Kawasan lereng Gunung Merapi di Kabupaten Magelang dilanda hujan abu pekat.
Inilah rekaman CCTV milik Balai Penyelidikan dan Pengembangan Teknologi Kebencanaan Geologi atau BPTTKG.
Saat Gunung Merapi mengalami erupsi sekitar pukul 12 lebih 12 menit pada Sabtu siang.
Dari BPPTKG melalui akun Twitternya menyebut awan panas guguran material Gunung Merapi mengarah ke Kali Beben dan Krasak sejauh 7 km.
Akibat kejadian ini, hujan abu vulkanis dan pasir melanda kawasan lereng Gunung Merapi.
Salah satunya di Desa Krinjing di Kecamatan Dukun, Kabupaten Magelang.
Abu vulkanis tebal tampak mengguyur desa tersebut hingga berita ini diturunkan.
Status Merapi masih berada di level 3 siaga.
Warga diimbau untuk tidak mendekati puncak dengan radius 7 km. Ini. Tadi kejadian sekitar jam berapa ini, Mas? Kejadian sekitar habis luhur gitu, Pak. Habis luhur, ini udah ketiga kalinya susulan. Terus ini hujan abunya gimana, Mas?